Rombongan orang membawa masuk sepeda ke dalam sebuah restoran menjadi sorotan warganet di media sosial.
Peristiwa ini terjadi di sebuah restoran di kawasan Wonodri, Kerajaan Semarang, Jawa Tengah, Kamis malam.
Dalam video yang beredar, beberapa orang memasuki sebuah restoran yang penuh dengan pengunjung.
Namun membawa serta sepeda dengan lampu yang masih menyala.
Bahkan salah seorang di antaranya masuk dengan menaiki sepeda.
Salah satu sepeda juga dilaporkan menyenggol asbak pengunjung hingga terjatuh.
Sebuah akun Twitter @rakaholi pun menjelaskan kronologi insiden ini.
Pemilik akun yang merupakan karyawan restoran mengaku sempat menegur para pesepeda.
Untuk meletakkan sepeda di tempat parkir yang disediakan.
Namun para pesepeda tetap membawa masuk sepeda mereka dengan alasan sepeda mereka bisa dilipat.
Dan khawatir sepeda mereka hilang dicuri.
Setelah mereka masuk, kita udah sempat tegur.
Di tengah-tengah ruangan, tapi kemungkinan karena mungkin orang yang bersepeda itu baru ikut sepeda.
Jadi belum tahu etika betul kayak gimana di tempat atau di jalan.
Pemilik restoran pun menyebut permasalahan ini sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Ia menuturkan perwakilan pesepeda telah datang ke restorannya.
Dan menyesalkan perbuatan anggotanya yang bersepeda di dalam restoran.
Tim Liputan CNN Indonesia.